Dan untuk menjawab tantangan itu, yaitu pemilihan pucuk kepemimpinan PSSI akan berlangsung pada Februari mendatang.
Namun dinamika serta harapan publik akan organisasi ini lebih matang terus bergulir di publik.
Tragedi Kanjuruhan, penghentian liga, hingga soal kemerosotan prestasi timnas pada sejumlah laga internasional.
Disebut menjadi PR penting bagi kepengurusan mendatang.
Apa kemudian tantangannya? Apakah perubahan kepengurusan akan mampu menjawabnya?
Sudah bergabung bersama kami Koordinator Save Our Soccer, Akmal Marhali.
Serta bakal calon waketum PSSI Andre Rosiade.
Selamat malam, mas-mas kalian, apa kabar?
Baik, alhamdulillah dalam kondisi baik.
Saya akan ke Mas Akmal terlebih dahulu.
Kalau kemudian tadi saya sudah menyebut tragedi Kanjuruhan ini menjadi trigger terbesar begitu rasanya dalam pergantian kepengurusan.
Bagaimana kemudian masalah ini bisa selesai?
Atau kemudian tidak terulangi lagi ketika pengurusan selesai.
Atau jangan-jangan nantinya ini hanya menjadi solusi jangka pendek?
Namun bisa jadi berulang lagi 2-3 tahun ke depan, Mas Akmal.
Ya, kalau kita bicara soal tragedi Kanjuruhan, kebetulan saya juga anggota tim gabungan independen pencari fakta.
Salah satu rekomendasinya adalah meminta pengurus PSSI yang ada saat ini mengundurkan diri secara moral.
Sebagai bentuk tanggung jawab terhadap tragedi Kanjuruhan.
Yang kedua, setelah mengundurkan diri pengurus PSSI.
Baru kemudian digelar kongres luar biasa untuk memilih pengurus baru.
Tapi fakta di lapangan adalah pengurus PSSI sejatinya tidak ada yang mundur.
Bahkan apa namanya kalau kita lihat banyak yang kemudian mencalonkan lagi.
Apresiasi tentunya diberikan kepada Ketua Umum PSSI yang menyatakan tidak mencalonkan lagi untuk masa bakti 2022.
Dan ini harusnya juga diikuti oleh para exco lain.
Tapi apa namanya, ini hak setiap orang untuk kemudian dicalonkan dan mencalonkan diri.
Dan itu merupakan hak mereka masing-masing.
Jadi sejatinya yang paling penting untuk sepak bola Indonesia adalah bagaimana mereka-mereka yang maju untuk kontestasi ketua umum.
Wakil Ketua Umum dan juga Exo PSSI benar-benar nawaitunya untuk membenahi sepak bola Indonesia.
Karena selama ini yang kita lihat bahwa mereka yang masuk kontestasi pemilihan pengurus PSSI.
PSSI-nya hanya dijadikan batu loncatan, akhirnya sepak bolanya selalu jadi korban.
Kita terakhir berprestasi di sepak bola adalah 1991 juara SEA Games.
Sampai sekarang kita tidak bisa berprestasi.
Kenapa? Pembinaannya bobrok, kompetisinya tidak sehat, kompetisinya manipulatif.
Banyak pengaturan-pengaturan hasil pertandingan, juara dan sebagainya.
Ini problem yang dihadapi sepak bola Indonesia yang harus dijawab oleh siapa pun yang nanti akan terpilih sebagai komite eksekutif PSSI ke depan.
baik artinya hampir tiga puluh dua tahun kita menunggu untuk bisa menang
Kita menunggu untuk bisa paling tidak menjadi juara paling tidak pada event-event internasional dalam skup yang terdekat.
Begitu. Saya akan ke Bang Andre.
Bang Andre, Anda sebagai bakal calon seperti apa menjawab tantangan itu?
Apa jangan-jangan nanti kepengurusan berubah tapi masalah tidak selesai begitu?
Ya, ini dari awal, ini kan soal niat ya, nawaitu ya.
Dari awal saya mencoba maju di 2019 menjadi exco PSSI.
Waktu itu dalam rangka ingin memerangi mafia sepak bola.
Saya merupakan penasehat Semen Padang dari tahun 2010 ya Mas.
Saya merasakan dan melihat dan menyaksikan secara langsung bagaimana.
Mohon maaf ya, dalam tanda kutip kebobrokan sepak bola ini.
Bagaimana tim saya ini sering dikerjai secara telanjang, terlihat jelas di lapangan.
Dan ini kita sudah menyampaikan protes, kita sudah memberikan masukan.
Tapi tidak digubris gitu loh. Ya.
Ini fakta yang sering kita temui di lapangan.
Makanya itulah yang menjadi niat saya waktu jadi calon exco di 2019.
Tapi ternyata saya hanya mendapatkan 20 suara dan kalah.
Nah, untuk Februari ini saya juga mendaftarkan diri dan berharap dengan masuknya saya.
Nanti di dalam kepengurusan PSSI saya bisa membenahi ya kompetisi dan pembinaan.
Disampaikan Mas Akmal ini.
Kita untuk menciptakan, mendapatkan timnas yang kuat, yang mampu berprestasi.
Tentu harus ditopang oleh kompetisi yang sehat.
Kompetisi yang bebas intervensi, kompetisi yang bebas dari kong kali kong.
Bukan mundur seperti yang diharapkan oleh teman teman TGUPF.
Atau yang kemudian kemarin fokus pada tragedi Kanjuruhan.
Begitu hanya ketua PSSI saja.
Namun bahkan pada sejumlah nama yang kemudian saya sebutkan di paket berita tadi.
Juga masih banyak sekali yang menjabat esko hari ini.
Sekjen hari ini yang kemudian ikut daftar lagi.
Apa kemudian jaminan kepada publik misalkan untuk kami yakin bahwa
Kepengurusan yang baru bisa menyelesaikan nanti.
Ya, ini kan kita bisa lihat track recordnya saja, Mas.
Saya menjanjikan, saya dari awal jelas.
Masuk di PSSI saya ngincar jadi anggota komite wasit.
Ya, kenapa saya ngincar jadi anggota komite wasit?
Adalah karena salah satu pemenahan langkah untuk memerangi mafia sepak bola itu adalah di komite wasit.
Yang kedua adalah saya dari awal dari 2019 mengusulkan Liga 1 dan Liga 2 ini harus pakai VAR.
Duitnya dari mana pertanyaannya.
Tentu investasi ini bisa dilakukan oleh para pihak yang mendapatkan hak siar Liga 1 dan Liga 2.
Ini kita bisa hitung secara bisnis B2B nanti secara transparan kepada publik.
Seluruh stakeholder bisa terlibat di situ.
Dan itu bisa kita lakukan.
Dengan ada VAR, ya, kompetisi akan jauh berjalan lebih sehat.
Tidak ada lagi permainan, tidak ada lagi ketakutan dari klub.
Ya, karena ada.
Ketidaksehatan dalam kompetisi.
Nah, kalau itu terjadi, kompetisi sehat terjadi.
Insya Allah timnas kita akan juga menjadi timnas yang kuat. Baik.
Dan akan melahirkan prestasi.
Dan itu yang saya usahakan semaksimal mungkin.
Makanya saya mendaftar untuk 2023 ini.
Saya daftar sebagai wakil ketua umum maupun saya daftar menjadi exco.
dan insya allah saya akan berhasil
Tapi ada kemudian semacam keraguan publik, kekhawatiran publik begitu.
Mengingat yang mendaftar pada sejumlah posisi ini.
Ketum, Waketum, Esko ini banyak kemudian dari politisi begitu.
Bagaimana Anda menjawabnya?
Apa kemudian publik akan bertanya apa kemudian kenapa politisi masuk juga di olahraga?
Ya kan bisa dilihat di politisi ini ngurus olahraga atau tidak.
Politisi ini punya rekam jejak ngurus bola atau tidak.
Politisi ini pernah berkontribusi di olahraga ataupun sepak bola atau tidak.
Kan bisa dilihat.
Jadi bukan ujuk-ujuk ya nggak punya rekam jejak tiba-tiba maju.
Kan bisa dilihat.
Ada orang yang pernah ngurus klub, seperti misalnya Andre Rosiade.
Siregar itu adalah penasehat tim Semen Padang dari tahun 2010 sampai sekarang.
Bahkan kalau kita mau jujur.
Andre Rosiade lah yang menggerakkan Semen Padang bisa berkompetisi di dua musim terakhir ini.
Gitu loh, Mas.
Jadi ini kan soal rekam jejak gitu loh.
Jadi bukan tiba-tiba gitu.
Baik, saya akan ke Mas Akmal.
Seperti apa kemudian optimisme ketika ada kekhawatiran publik soal politisi tadi, Mas Akmal?
Ya, yang paling menarik adalah dalam posisi-posisi misalnya ya, ketua umum.
Pak Lanyala. Yang tiga lagi Pak Jimmy Prancis, kemudian Pak Arief Wicaksono dan Doni Setiabudi hanya melengkapi saja. Yang paling
Kuat akan bertarung ini dua, antara Pak
jadi mereka bisa letakkan kekuatan besar dan tidak tahan kekuatannya wie allan dagen

Dua bintang tiga saja tak berdaya menghadapi para mafia.
Pak Edi Rahmayadi digulingkan di tengah jalan.
Kemudian juga Pak Muhammad Iriawan ditinggal di tengah jalan, sekarang sendirian.
Kemudian mereka-mereka yang selama ini 20 tahun ada di bola dan mutar di situ-situ aja sudah cari pelabuhan baru.
Nah, tinggal apakah Pak Erick Thohir dan Pak Lanyala.
Pak Erick Thohir bilang harus bernyali, Pak LaNyalla berantas mafia.
Nah, komitmennya ada di sini harus ditunjukkan.
Ditunjukkan dengan apa?
Mampukah kemudian kedua calon kuat ini membentuk sebuah kabinet misalnya 15 exo-nya.
Yang benar-benar generasi baru.
Generasi yang punya pola pikir baru terhadap sepak bola, bahwa sepak bola ini adalah harapan.
Bukan kemudian kendaraan. Ini yang pertama.
Yang kedua, untuk menghilangkan keraguan misalnya terhadap politik 2024.
Bisa nggak keduanya berkomitmen bahwa mereka akan menjalankan tugas dengan sungguh-sungguh untuk membenahi sepak bola Indonesia.
Bahwa PSSI ini bukan jadi batu loncatan untuk kontestasi 2024 nanti.
Ini komitmen ini penting untuk mereka semua.
Jangan sampai kemudian ini sebagai batu loncatan seperti orang perkirakan tiba-tiba misalnya nyapres atau nyawapres.
Bolanya ditinggalkan, akhirnya bolanya menjadi korban.
Nah, problem ini yang kemungkinan.
Kemungkinan bisa terjadi. Kenapa?
Karena memang 2024 adalah tahun politik.
Wajar kalau kemudian masyarakat mempertanyakan ini semua.
Nah, komitmen inilah yang kemudian harus dibawa juga.
Termasuk sama Bang Andre gitu kan.
Benar-benar memperjuangkan tugasnya.
Misalnya Bang Andre, jangan sampai Bang Andre ntar tengah jalan pindah jadi gubernur.
Oke, kita tanyakan langsung Mas Akmal kepada Bang Andre.
Seperti apa ketakutan itu, Bang?
Jangan-jangan setahun ditinggal begitu.
Ya, jadi pertama saya mau nanggapin ya.
Betul itu yang disampaikan Pak Akmal.
Bahwa ketua umum terpilih menjadi PSSI.
Ketua umum PSSI terpilih itu harus memastikan kabinetnya kalau voting dia menang.
Karena agenda-agenda perubahan itu tidak bisa dilakukan oleh ketua umum PSSI semata.
Tapi harus didukung oleh rapat exco.
Yang di mana pengambil keputusan itu ada 15 orang.
Wakil ketua umum dan satu ketua umum.
Dan kita tahu pengalaman Pak Edi Rahmayadi.
Tahu kan maksudnya?
Kalah di PSSI.
Itu disampaikan Bang Akmal.
Main seorang Edi Rahmayadi.
Siapa sih yang nggak tahu Edi Rahmayadi sebagai tentara yang tegas dan berani gitu.
Tapi di PSSI bertekuk lutut dan akhirnya mengundurkan diri.
Karena tidak bisa menguasai exco PSSI.
Yang solid mendukung beliau.
Itu yang terjadi.
Kalau begitu dengan kita lihat hari ini saja.
Begitu dari calon yang muncul, Bang Andre.
Ini kan cukup beragam backgroundnya.
Akan seperti apa nanti?
Jaminannya tidak akan mengulang ketidakmampuan atau tidak kuatnya suatu kabinet.
Yang disebutkan Mas Akmal tadi, Bang Andre.
Ya, makanya dari awal saya sudah mengingatkan.
Kebetulan kan kalau saya dekat dengan Pak Lanyala.
Maupun Pak Erick Thohir.
Kalau ingin jadi calon ketua umum ya.
Ketua umumnya harus bisa mengajak orang yang di dalam kabinetnya solid.
Untuk punya semangat yang sama.
Semangat perubahan dan semangat pemenahan.
Dan kita tahu.
Apakah Pak Erick dan juga Pak Lanyala akan mengulangi kejadian Edi Rahmayadi atau tidak?
Ini kan pelajaran.
Ini pilihan bagi mereka berdua.
Ingin perubahan atau ingin menang.
Ikut dengan pasukan yang lama.
Ini kan hidup pilihan.
Karena ini hidup pilihan.
Dan Mbak Akmal tahu persis.
Jadi tidak bisa perubahan itu dilakukan oleh seorang ketua umum PSSI.
Tanpa dukungan suara full dari exco.
Ini penting catatan bagi Pak Erick dan Pak Lanyala.
Pilihlah yang baru-baru yang ingin membawa semangat perubahan.
Dan punya nyali gitu.
Bukan bagian dari kelompok lama.
Dan akhirnya nanti ya.
Ketua umumnya akan mengulangi hal hal yang salah.
Karena keputusan sekali lagi.
Tidak di ketua umum PSSI.
Baik, saya akan ke Mas Akmal.
Mas Akmal, seperti apa melihatnya?
Ketika backgroundnya cukup banyak.
Kita melihat di esko di calon wakil ketua umum.
Banyak sekali dari klub daerah.
Ada kemudian sejumlah mantan pemain timnas.
Akan seperti apa komposisinya?
Akan seperti apa kekuatannya nanti pembacaan Anda?
Ya, kalau saya berharap sih sebenarnya.
Dari hari ini sampai dengan 16 Februari nanti.
Calon calon ketua umum PSSI itu sudah kemudian menyampaikan.
Selain visi misi ya, menyampaikan kabinetnya.
Sehingga kemudian masyarakat bisa melihat.
Apakah misalnya kabinetnya Pak Erick akan membawa perubahan?
Atau kabinetnya Pak Lanyala akan membawa perubahan dengan apa?
Itu kan dua.
Dari Pak Erick, siapa 12 anggota exco-nya.
Begitu juga Pak Lanyala.
Nah, dari sini akan tergambar.
Siapa yang kemudian ternyata memang ingin benar-benar membenahi sepak bola.
Siapa yang kemudian hanya akan menjadikan batu loncatan sepak bola ini ya.
Yang kedua, yang paling penting dan paling utama lagi adalah.
Bagaimana pengurus PSSI ke depan ini tidak membawa dosa masa lalu.
Sehingga kalau saya sih berharap bahwa ya orang-orang baru.
Beri kesempatan kepada mereka-mereka yang ingin memberikan kontribusinya.
Terhadap sepak bola.
Misalnya Sekjen Yunus Nusi tidak usahlah maju lagi.
Yuni Rahman tidak usah.
Kenapa? Beri kesempatan kepada yang baru.
Faktanya selama ini 20 tahun terakhir mereka sudah gagal di sepak bola Indonesia.
Kalau masih mempertahankan jabatannya, ada apa di sepak bola?
Sampai kemudian dipertahankan.
Berikan kesempatan kepada generasi baru.
Ada Bang Andre, gitu kan, generasi-generasi baru.
Barangkali di generasi baru ini peruntungan tangannya jadi bagus.
Sehingga kemudian pembinaannya hebat.
Kompetisinya sehat, tim nasionalnya kuat, kita juara.
Mas Akmal, tapi kan siapa pun yang akan terpilih 15 orang ini kan akan sangat tergantung pada 87 voters.
Bagaimana kemudian kita publik juga masih yakin bahwa voters tidak akan mengulangi kesalahan yang lama.
Seperti Anda harapkan tadi, Mas Akmal.
Ya, voter ini jangan 3D gitu.
Jadi kebiasaan selama ini sejak era Nurdin Halid, footer ini kan 3D.
Datang, duduk, duit, gitu, selesai gitu.
Nah, ini yang
Kita berharap misalnya dua calon ketua umum yang kuat ini.
Ini kemudian mengkampanyekan tidak ada money politik di pemilihan ketua umum PSSI tahun ini.
Nah, kita daripada kemudian dibagi-bagi untuk hanya sekedar pemilihan.
Mendingan uangnya dikumpulkan, tadi kata Bang Andri buat beli VAR bisa. Gitu.
Atau kemudian buat pembinaan wasit atau buat pembinaan usia muda itu lebih penting.
Dibanding kemudian disebar hanya untuk jadi terpilih.
Kalau seperti itu, sepak bola tidak akan berprestasi. Kenapa?
Karena siapa pun yang terpilih, tujuan utamanya adalah ngembaliin modal dulu.
Untuk balik modal dan kemudian baru berpikir sepak bola.
Nah, karena itu daripada uangnya misalnya dalam pemilihan ini dibagi-bagikan cuma-cuma.
Untuk kemudian memenangkan kontestasi ini lebih baik digunakan buat pembinaan.
Buat apa namanya pembelian VAR atau juga untuk pembinaan wasit-wasit Indonesia.
Oke, terakhir Mas Akmal, kepada Anda, seberapa optimis kemudian dengan kepengurusan baru?
Juga akan meningkatkan prestasi timnas begitu?
Ya, kalau kita harus optimis, tapi kalau kemudian misalnya yang dipilih oleh voter ternyata adalah orang-orang yang itu-itu lagi gitu.
Agak sulit untuk kita berharap sepak bola kita menjadi baik.
Jadi masa depan sepak bola kita ini amat sangat tergantung kepada 86 pemilih.
Nah, saya berharap dan meminta di kesempatan ini.
Ini tolonglah.
Untuk kali ini voter itu memilih dengan hati nurani, memilih demi kebaikan sepak bola Indonesia.
Bukan demi kepentingan-kepentingan tertentu yang kemudian akhirnya menjerumuskan sepak bola kita.
Ke jurang kenistaan yang sudah kita alami saat ini.
Oke, harapannya 32 tahun puasa gelar bisa terjawab dengan perusahaan yang baru.
Saya akan ke Bang Andre terakhir singkat saja, bagaimana Anda sebagai salah satu calon menjawab tantangan itu, Bang Andre?
Ya, tentu saya akan meyakinkan voter supaya memberikan kesempatan kami untuk terpilih menjadi wakil ketua umum.
Ataupun exco PSSI di 16 Februari nanti.
Kalau kami terpilih ya saya dari awal akan berjuang untuk bisa masuk di komite wasit.
Dan berjuang untuk memastikan VAR bisa hadir di Liga 1 dan Liga 2.
Jadi pilihan ada di voters.
Yang lebih baik.
Atau ya lanjutkan periode seperti sebelumnya.
Oke, ini Bang Andre.
Pilihannya berdua.
Pilih yang baru.
Atau ya silahkan lanjut.
Khas janji ini ya, calon yang baru begitu ya Bang Andre ya.
Terima kasih atas waktu Anda.
Calon Wakil Ketua Umum PSSI Bang Andre Rosiade dan juga Koordinator Save Our Soccer Bang Akmal Marhali telah bergabung sama kami.
Selamat malam, salam sehat selalu.